Lain lagi dengan aksi para pengendara sepeda motor yang viral ini.
Dalam video berdurasi 23 detik itu, dua remaja yang diduga warga Pasuruan, Jawa Timur melakukan balapan di area pekuburan.
Bukan hanya itu, mereka juga menabrak batu nisan yang terpasang di atas makam.
Aksi remaja ini langsung mendapat banyak kecaman.
Pada Kamis siang, polisi akhirnya berhasil mengamankan empat remaja yang terkait dengan video yang menjadi viral tersebut.
Video itu direkam pada April lalu di kuburan di Desa Menangas, Kecamatan Grati, Pasuruan, tetapi baru diunggah pada 24 Juli lalu.
Za 12 tahun dan HM 17 tahun mengaku menyesali perbuatan mereka.
Adapun dua orang lainnya adalah pengunggah video ke media sosial.
Sementara itu polisi juga telah memeriksa keempat remaja ini di markas polsek setempat.
Kasus tersebut akan diselesaikan secara kekeluargaan karena keempat pelaku sudah meminta maaf secara terbuka kepada masyarakat Grati. Tim Liputan CNN Indonesia.
Wah, ada-ada aja ya. Nggak habis pikir juga apa yang ada di pikirannya gitu.
Pakai motor terus ada di kuburan.
Iya, karena zaman sekarang ya harus diingat.
Juga kamera di mana-mana.
Jangan hanya takut dengan hukuman juga, bisa-bisa viral di media sosial.
Lagi di kuburan tiba-tiba ada penonton yang nyorakin dari bawah gitu.
Wah, itu beda lagi ya, serem ya.
Beritanya nggak masuk CNN ya, beritanya masuk yang lain.